Iya mas, aku pasti bisa.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Terima kasih untuk para tamu yang sudah hadir di acara launching terbaru dari Maharatu Kosmetik.
Saya ingin meminta maaf karena suami saya, Aldebaran Alfahri, berhalangan untuk hadir.
Dan saya di sini menggantikan posisi beliau.
Aku merindu, ku yakin kau tahu.
Ku terpaku, aku meminta.
Walau tanpa kata, cinta berupaya.
Oh, aku merindu, ku yakin kau tahu.
Tanpa batas waktu.
Engkau jauh di mata.
Tapi dekat di doa.
Mas, ini untuk kedua kali.
Aku di make upin di kantor kamu.
Yang pertama dulu.
Para hadirin sekalian.
Ini adalah Andin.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

Maukah kamu menerima lamaran saya?
Aku benar-benar kangen kamu, Mas.
Aku berharap kamu ada di sini.
Aku kangen denger suara kamu.
Sesuai dengan agama dan keyakinan kita masing-masing.
Acaranya belum mau mulai.
Itu istrinya Pak Al.
Katanya Pak Al hari ini nggak bisa hadir.
Istrinya yang bakal memberikan kata sambutan.
Berbicara di depan umum.
Kalau soal itu saya juga nggak tahu.
Saya pernah dengar.
Katanya istrinya Pak Al itu pernah kerja di kantor ini.
Istrinya Pak Al pernah jadi narapidana.
Selamat siang para hadirin dan tamu undangan yang saya hormati.
Terima kasih atas kedatangannya di acara launching produk terbaru Maharatu pada hari ini.
Dikarenakan Bapak Aldebaran Alfahri berhalangan hadir pada hari ini,
Jadi sambutan dibawakan oleh istri Pak Aldebaran.
Kami persilahkan Ibu Andini Karisma Putri.
Aku harus kuat. Aku harus buktiin kalau aku bisa.
Ini demi Mas Al.
Kau pasti bisa, Andin.
Kau pasti bisa.
Andini Karisma Putri.
Iya mas, aku pasti bisa.
Assalamualaikum.
Warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.
Untuk para tamu yang sudah hadir di acara launching terbaru dari Maharatu Kosmetik.
Saya ingin meminta maaf karena suami saya, Aldebaran Alfahri, berhalangan untuk hadir.
Dan saya di sini menggantikan posisi beliau.
Saya harap dengan kehadiran saya di sini tidak mengurangi esensi dari acara ini.
Dan ini dia.
Produk terbaru dari Maharatu Kosmetik.
Yang dibuat dengan rempah-rempah alami dari Indonesia.
Dan diolah dengan teknologi yang sangat tinggi.
Dengan kerendahan hati, mari kita tampilkan.
Inilah dia.
ketemu lagi di acara ini

ketemu lagi di acara ini
Adwi.
Artinya tidak ada duanya.
Dan Maharatu percaya.
ketemu lagi di acara ini
Semua wanita diciptakan unik.
Dan tidak ada duanya.
Ternyata dugaan kita salah.
Iya, hebat juga ya dia.
Anda benar benar tidak salah.
Memilih Bu Andin sebagai istri Bapak.
Semoga Bapak cepat sembuh ya, Pak. Sudah, Mas.
Sudah melakukan tugas kamu di sini.
Semoga kamu cepat sembuh ya, Mas. Kenapa?
Diri kamu. Maksud Tante Mayang? Kamu pantaskan diri kamu. Jadi perempuan.
Sepadan dengan pasangan. Kalau kamu bisa, Randy.
Mau, Tante akan merestui hubungan kalian.
Pantes nggak ya?
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.